Ini perseteruan PKS dengan Fahri Hamzah nampaknya belum juga meredah.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah kembali melontarkan kritik tajam kepada Partai Keadilan Sejahtera.
Kali ini Fahri mengomentari proses munculnya nama Salim Segaf Al Jufri sebagai calon wakil presiden.
Yang disodorkan PKS kepada Prabowo Subianto.
Fahri menilai munculnya nama Salim yang juga ketua Majelis Syuro PKS itu tidak transparan.
Dalam proses penentuan calon wakil presiden ini, Fahri menilai PKS hanya dijadikan kendaraan politik orang tertentu.
Menurutnya, keputusan mengusulkan nama Salim Segaf Al Jufri sebagai calon wakil presiden.
Tidak diambil lewat musyawarah partai, melainkan keputusan orang per orang.
Selain itu, Fahri juga mengkritik kualitas para jurubicara partai.
Dalam mengkomunikasikan strategi politik PKS dalam penentuan calon presiden dan wakil presiden.
Partai jadi kendaraan pribadi orang tertentu gitu loh. Ini kan nggak bener dong. Tiba-tiba sekarang namanya Wapres, tapi yang 9 nama belum dibahas. Wapres.
Tiba-tiba 9 nama diumumkan, ya kan?
Bergeraklah kader. Yang saya lihat di lapangan bergerak cuma kadernya Pak Anies.
Membentuk tim dan sebagainya, menggalang masyarakat.
Wah gelisah, oh nggak bisa, dipanggilin semua, nggak boleh bergerak.
Ya kan? Ini harus apa namanya, hanya boleh kampanye.
Partai nggak boleh kampanye orang.
Tiba-tiba ada deal-deal sendiri.
Lalu kemudian tiba-tiba yang 9 nama belum dimusyawarahkan, muncul satu nama.
Loh, kapan muncul satu nama yang nomor 7 itu?
Akhirnya disuruh nyaleg.
Keputusan itu dibikin sendiri aja.
Ini partai apa kayak begini musyawarah?
Itu kemudian jubir-jubir tuh.
Itu kan orang nggak ada ilmunya itu.
Masa dia bilang abstain?
Ini aturannya dia yang buat apa suka-suka dia?
Nggak bisa begitu dong.
Gagal berkomunikasi dengan Prabowo, Prabowo ngajak Pak SBY, kok yang kepanasan PKS?
Ya, sebelumnya PKS membuka opsi abstain.
Pada Pilpres mendatang jika dari 9 tokoh yang diusungnya.
Tidak satu pun dipilih menjadi calon wakil presiden oleh Prabowo.
Berdasarkan informasi yang kami kutip dari detik.com menanggapi persoalan ini,
Direktur Pencapresan PKS Suhud Aliuddin mengatakan bisa saja PKS meninggalkan.
Sebelumnya kader-kader PKS meminta ada keputusan resmi soal cawapres pada 30 Juli yang lalu.
Namun ada perpanjangan waktu setelah ijtima ulama.
Yang juga turut menjadi bahan pertimbangan kesepakatan.
Saat ditanya apakah PKS akan abstain di Pilpres 2019.
Jika tidak ada kader PKS yang dipilih sebagai calon wakil presiden.
Suhud menjawab itu salah satu opsi yang mungkin saja diambil.
Kalau memang situasinya tidak memungkinkan.